Bagi pecinta drama Korea, tahun 2020 menjadi tahun yang dipenuhi dengan sederet judul drama yang fenomenal. 다른 선택을 보여줘서. 시간이랑 장소 줘봐. 최대한 내 사무실로 바로 연결이 돼요. 일단 알겠고. Di awal tahun, drama yang sukses menyita perhatian publik adalah Crash Landing on You. 일 있으면 연락할게. 말했잖아. Disusul dengan The World of Married hingga It's Okay Not to Be Okay. 네가 지금 무슨 감정으로 이렇게 날뛰는 건지. Dan yang terbaru adalah drama berjudul Startup. 아빠를 선택해서 징계돼. 우리가 성공을 해야 달미가 실망을 안 하죠. Sederet karakter dalam drama Korea menjadi daya tarik tersendiri, termasuk urusan fashion.
Para karakter. Salah satu yang jadi tren adalah gaya feminim ala karakter Ko Moon Young di serial It's Okay Not to Be Okay, hingga gaya busana kerja yang chic ala karakter Sodalmi dan Injae.
Bergaya ala drama Korea semakin meningkat. Kondisi ini dimanfaatkan produser fashion untuk meningkatkan penjualan dan memenuhi kebutuhan konsumen. Label-label yang dijual secara online pun berlomba-lomba menghadirkan desain.
Baju ala drakor. Bahkan ada juga yang sengaja menamakan bajunya seperti nama karakter dalam drama Korea. Bagi produsen fashion, selain mementingkan aspek bisnis, penting juga untuk tetap menyesuaikan dengan selera konsumen. Seperti yang dilakukan Pomelo, salah satu brand fashion yang sudah berdiri sejak 2015 silam. Ini juga yang kita lihat dari customer kita, di mana sebenarnya mereka bisa pilih nih style mereka tuh mau apa aja, mulai dari workwear atau sampai casual wear, mereka bisa pilih beberapa items yang memang mereka terinspirasi.
Membuat mereka tertarik memilih gaya ala drakor? Yang unik itu biasanya sih pilihan warnanya bagus-bagus, feminim, dan juga apa ya? Kalau Korea itu kadang mereka memadukan fashion dari atas sampai bawah itu terkonsep gitu. Jadi sangat unik dan bisa dipakai sehari-hari dan juga bisa dipakai saat acara-acara resmi seperti itu sih. Nah, saya udah pindah lokasi nih. Kalau tadi kita udah lihat ya inspirasi.
Kita bisa lihat dalam karakter So Ye Ji nih ya di drama Korea It's Okay Not to Be Okay sebagai Ko Moon Young. Nah, ada rahasianya nih untuk tampil anggun dan tetap outstanding dengan style ala Korea. Di bawah brand Sideline, diakui sang desainer, karakter dalam drama Korea menjadi inspirasi mereka.
Berkarya. Saya juga nggak mau kalah nih, mau mencoba baju ala karakter Ko Moon Young di serial It's Okay Not to Be Okay. Wah, oke juga kan? Bisa saya pakai nih kalau ada acara spesial. Ternyata tak hanya produsen fashion yang merasa
Dampak dari antusiasme masyarakat akan fashion gaya Korea. Jasa stylist seperti Yuna Co juga memanfaatkan peluang ini untuk menggaet lebih
Banyak kalangan sebagai pengguna jasa. Dan kita sudah bisa lihat sih kayak sekarang pembelian-pembelian barang yang berhubungan dengan Korean fashion atau dengan yang ada ranah dengan Korean punya konten itu pasti lebih tinggi interestnya.
Dibandingkan dengan fashion yang lain-lainnya. Menjadi korban Korean Wave itu bukanlah hal yang negatif sama sekali, karena terbukti banyak hal positif yang
Bisa kita jadikan inspirasi dalam kehidupan sehari-hari. Anita Mai, Hadi Ahdiana.